Lokasi titik pusat ledakan tadi berdasarkan evaluasi dari tim Cibom itu.
Ditemukan ada puntung rokok. Nah, puntung rokok ini yang tadi disampaikan oleh para tetangga, memang tiga orang ini memang juga perokok.